Kita ke informasi pertama, Kepolisian Resort Kota Bandar Lampung masih memeriksa VS, seorang penyanyi dangdut yang diduga terlibat prostitusi online.
Yang ditangkap di sebuah hotel.
Kepolisian juga memeriksa dua orang yang diduga sebagai muncikarinya.
Penyanyi dan dua rekannya itu diperiksa sejak Rabu dini hari di ruang Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Mapolresta Bandar Lampung.
Meski begitu, hingga Rabu siang, polisi belum menetapkan status tersangka kepada ketiganya.
VS ditangkap anggota Polresta Bandar Lampung di salah satu hotel berbintang pada Selasa malam. Saat ditangkap, ia bersama seorang pria dan ditemukan barang bukti uang sebesar 30 juta rupiah. Dugaannya memang prostitusi online, tapi masih kita dalami.